Enak. Mau lagi? Enggak.
oh yaudah mungkin
aku harus bagaimana berjalan tanpa kamu
Siapa yang ngasih ya?
Anak itu si Putri.
Pergi mulu, pergi mulu.
Ah, ini dia Putri.
Kamu tuh dari mana aja sih?
Kamu tuh aku baru.
Kotak apaan itu?
Putri juga nggak tahu, Bu.
Kotak ini dari siapa?
Kalau gitu biar ibu tebak.
Kalau kotaknya yes kayak begitu.
Itu pasti dari.
Malaikat penolongnya ibu sama kamu.
Siapa lagi kalau bukan dari si Mike.
Yang katanya yes.
Yang baik hatinya wow bingit sih.
Capcus, buka, buka.
Biar ibu yang buka. Ya.
Ibu aja yang buka.
Ini apa-apanya? Kok?
Kok isinya beginian, Put?
Bukan dari Mike ini. Ini bukan dari Mike.
Putri, kalau kayak begini nih.
Kamu udah ngapain orang, Put?
Kamu udah ngapain Putri sampai orang sakit hati kayak begini sama kamu?
Ya ampun, Bu.
Putri tuh gak pernah nyakitin siapa pun.
Masa iya kamu gak pernah nyakitin hati orang?
Tapi di buktinya apa tuh?
Ini, buang, buang, buang, buang, buang, buang, buang. Ih, apaan sih kayak gitu? Buang, buang. Hah.
Aja. Ih.
Ini baru permulaan.
Ah, sama si Lemok.
Baru aja mau ketok-ketok.
Kamu ngapain lagi mari?
Kamu tuh kayak preman ya.
Kerjaannya malakin orang aja terus.
Ih, kok marah-marah gitu sih, Mas Lemos?
Kemarin saya baru kasih uang sama kamu.
Terus aja kayak begitu.
Dengar kamu ya.
Saya nggak akan kasih uang kamu lagi.
Selama Putri nggak mau tunangan sama Mike.
Ini apaan sih?
Bapak Lemos yang terhormat.
Kok marah-marah melulu sih?
Sekarang gini ya.
waktu pertama kali ngasih uang ke saya
Itu buat urusannya buat apa?
Waktu itu saya dibayar.
Untuk mengakui Bapak Lemos yang terhormat.
Sebagai ayah kandungnya Putri doang.
Jadi urusan tunangan tunangan.
Bukan tanggung jawab saya dong.
Wah, nambah-nambahin kerjaan aja.
Ternyata Putri bukan anaknya Om Lemos.
Aku baru tahu tentang ini.
Gue ke sini untuk ketemu Om Lemos.
Emang.
Dapat info yang lebih penting.
Kok Putri jadi mesra-mesraan sama Dewa sih?
Putri sampai tahu kalau mereka itu bukan saudaraan, yang ada mereka bisa jatuh cinta lagi.
Gue nggak akan biarin hal itu terjadi. Gue harus cepat nikahin.
Oh, ya ampun, Mike, ya ampun, malaikat penolong tante yang
Wow bingits gantengnya, wow bingits sebaik hatinya.
Tante. Ya. Saya mau nikahin Putri.
Mau nikahin Putri.
Kalau tante sih yes, yes bingits.
Aduh, permasalahannya kan ada yang gak yes, Mike.
Aduh, gimana ya itu si Putri bener-bener deh bikin tante gemes.
Tante udah berusaha kasih tau dia, pujuk-pujuk dia.
Ya. Tante ikutin aja cara saya. Saya punya rencana.
Ya udah, ya udah. Kalau gitu kamu yang penting bantuin Pak Lemos.
Kalau tante sih apa aja rencana kamu ya tante biasa aja lah.
Karena mikirin kamu kondisinya jadi ngedrop.
Ibu gak bisa bayangin, Putri, kalau kondisi papa kamu tuh jadi tambah parah.
Kamu sih bikin kondisi papa kamu jadi begini, jadi sakit.
Ya ampun, Bu. Ya ampun, terus papa gimana?
Mendingan kita ke rumah papa kamu ya, Put.
Biar kita tahu gimana keadaan papa kamu.
Sabar dong. Eh, jangan berisik dong, jangan berisik.
Bayar pakai apa kamu?
Bank akan menyita semua aset-aset Anda.
Dan Anda akan.
Tidur di jalanan, ngerti?